Yang harusnya menambah keyakinan kita kepada Allah.
Bagaimana Nabi Sulaiman.
Mampu berbicara dengan seluruh binatang.
Tapi pun ternyata Nabi Sulaiman.
Bisa dikelabui oleh binatang yang menyembunyikan cincinnya.
Ini pun semua terjadi karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Maka apa pun yang baru.
Pasti kita akan mengetahui belakangannya.
Ini yang aku cari.
Racun yang akan menghabisi.
Kenapa Rai menyerangku?
Jangan banyak bicara.
Tak bisa dilukai oleh senjata apa pun.
Aku ingin membuktikan.
Apakah itu benar?
Sampai bisa mengeluarkan.
Apa ada yang salah denganku?
Aku sama sekali tidak bisa terluka.
Dan tidak ada.
Satupun senjata yang dapat.
Rai Surawisesa sangatlah sakti.
Allah Subhanahu wa taala mengingatkan.
Bahwa segala sesuatu yang terjadi.
Dalam kehidupan ini.
Adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Yang terjadi dalam kehidupan ini.
Merupakan ketetapan dari Allah.
Apa yang Raden saat ini alami.
Tangan Raden terluka.
Ini adalah bagian daripada.
Ketetapan Allah Subhanahu wa taala.
Syai'an ayyakula lahu kun fayakun.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Apa yang menurut
Manusia tidak mungkin.
Boleh jadi menurut Allah mungkin-mungkin saja.
Sesuatu yang menurut.
Bisa saja di mata Allah tidak mungkin.
Ini yang dinamakan.
Kodo dan kodarnya Allah Subhanahu wa taala.
Allah mengajarkan kepada kita.
Nabi Ibrahim alaihissalam.
Dilemparkan oleh Namrud ke dalam api.
Tanpa sepengetahuan daripada.
Api itu berubah menjadi dingin.
Semua karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Dihadapkan dengan lautan yang begitu luas.
Diberikan kekuasaan oleh Allah.
Dengan menjadikan tongkatnya.
Sebagai satu alat.
Untuk bisa membelah lautan.
Yang harusnya menambah keyakinan kita kepada Allah.
Dengan seluruh binatang.
Tapi pun ternyata.
Oleh binatang yang menyembunyikan cincinnya.
Ini pun semua terjadi.
Karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Maka apa pun yang baru.
Pasti kita akan mengetahui belakangannya.
Lalu, apa hikmah dari lukaku ini?
Perlu Raden fahami.
Ketika Raden terluka.
Dan di seluruh tubuh Raden.
Itu sangat banyak racun.
Yang ada dalam.
Tubuh Raden.
Tanpa Raden sadari.
Raden sedang berjumpa.
Yang dengan hakikatnya Allah Subhanahu wa taala.
Telah dapat menyembuhkan.
Yang ada dalam.
Tubuh Raden Walang Sungsang.
Kenapa aku tiba
dan menemukan rai surawisesa
Dan Syekh Mursa.
Sudah lama sekali aku tidak bertemu dengannya.
Dalam mimpi itu.
Rai Surawisesa terlihat sangat jelas.
Apakah ada hubungannya?
Dengan orang yang menyerang dan melukaiku.
Mungkinkah orang itu adalah Rai Surawisesa?
Aku tidak boleh mengikuti perasaan.